Seorang perempuan warga Kebun Bohok, Kenali Asam, Kota Jambi,
Punya mimpi menjadi istri dokter bedah syaraf lulusan luar negeri.
Calon suami itu ia temukan di aplikasi jodoh. Namanya Ahnaf Arfif.
Mereka pun akhirnya menikah siri.
Namun setelah 10 bulan menikah, semua ternyata palsu.
Dokter lulusan luar negeri hanya bualan.
Yang lebih parah, ternyata suaminya itu adalah seorang perempuan tulen.
Suami ini juga membawa kabur uang puluhan juta rupiah.
Keluarga sebenarnya sudah curiga, namun korban selalu membantah.
Karena suaminya punya perawakan layaknya lelaki.
Bahkan pernah menjadi imam di musola kampung.
Setelah 5 bulan menikah siri, keluarga menuntut pernikahan resmi.
Namun sang suami malah membawa korban kabur ke Lahat, Sumatera Selatan.
Dan membawa uang 67 juta rupiah.
Genap 10 bulan menikah, baru semua kedok terungkap.

Dia juga kan istilahnya sudah 5 bulan, sebelum 5 bulan pun saya sudah.
Bulan pun saya sudah curiga.
Tetapi saya bilang selalu seuzon dan dibilang saya penunggang agama.
Memang bentuknya kayak laki-laki sih, karena dia pun bisa dibilang pelecehan agama ya juga.
Karena juga dia sering di musola Baitul Muttaqin, musola.
oh ke fitur agama
Oh, ke situ.

jum'atan orang pun tahu sekampung orang tahu kalau di jum'atan
Supri, ketua RT setempat, mengaku tidak curiga saat pertama kali berkenalan.
Namun sepekan tinggal serumah dengan korban, warga mendesak menikah siri.
Tersangka juga mengelak saat diminta kartu identitas.
Dalihnya, kartu identitas sedang diurus.
Menurut Supri, keluarga korban mengaku mengalami kerugian.
Juta rupiah.
Dak, dak nampak perempuan itu.
Taunyo lanang tu lah.
Termasuk suara atau.
Saya pun tahunya dia lanang emang.
Tidak ada curiga saya perempuan, dia tidak perempuan gitu.
Nah, dokumen-dokumen sendiri, Pak?
Kalau dokumen pernah saya tanya.
Jadi mana KTP saya bilang.
Kalau KTP Pak RT dengan KK itu saya sudah rubah.
Sekarang lagi dalam kepengurusan di Dukcapil.
Waktu itu emang saya juga dak bisa ngadiri karena lagi saya sakit kan.
Tapi memang proses nikah siri itu ada.
Ada nih kasirnya ada. Oh. Kasirnya ada.
Sang suami ternyata seorang perempuan bernama Eriani.
Perantau asal Lahat, Sumatera Selatan.
Saat ini kasusnya sudah masuk persidangan.
Eriani sendiri dititipkan di tahanan Mapolresta Jambi.
Menurut keluarga, selama ini korban seolah di bawah tekanan terdakwa.
Hingga tidak dapat melawan.
Sementara karena malu, korban lalu mengalami trauma berat.
Bahkan jatuh sakit.
Hingga saat ini korban di bawah pengawasan psikiater.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.